Kenapa saya yang beli bensin?
Waktu motor ini dicuri, abang ngapain?
Nah kan, abang yang salah.
Iya nggak, Tante?
Iya nggak, Cek?
Kenapa kamu gak ngebela saya?
motor ban buka

iya kok tahu
Aku
Nanya. Saya nggak bisa ikut lama-lama nunggu Suparman.
Ya udah nggak apa-apa.
Bukannya nggak apa-apa.
Kan tadi tante yang ngajak saya naik bajaj.
Kan Cek Lilis yang ngajak saya naik bajai.
Masa 10.000?
Masa 15.000? Jangan.
Masa-masa terus dong.
Nanti uang saya habis. Udah.
Makasih ya. Sama-sama. Malingnya.
Kabur. Kok nggak ditangkep?
Dia takut sama saya.
Saking takutnya, larinya udah kayak mobil balap.
Sekarang motor saya udah nggak bisa wus nih.
Jadi pom bensin.
Maksud saya pom bensinnya di mana?
Mas, kalau mau beli bensin di mana?
Saya tahu. Maksud saya pom bensinnya di mana?
Nggak tahu, saya belum pernah ngukur.
Kamu dengar sendiri kan?
Kata tukang warung itu, pom bensinnya di sana.
Kalau mau beli bensin di tukang eceran lebih dekat.
Deketnya berapa kilo?
Belum pernah ngukur ya?
Kamu dengar sendiri kan? Kalau mau beli bensin eceran di sana.
Ya udah, sana beli bensin.
Masa abang tega lihat perempuan dorong-dorong motor sendiri ke tempat bensin?
Sekarang saya mau tanya, ini motor siapa?
Kenapa saya yang beli bensin?
Nah kan, abang yang salah.
Iya nggak, Tante?
Hah? Bantuin siapa?
Berarti abang lebih salah lagi.
Jadi soal beli bensin emang tanggung jawab abang.
Ya udah, mana uangnya?
Abang yang mau beli bensin, kok minta uang sama saya?
Kita nunggunya di warung aja.
Mau minum nggak?
Tukang bensin eceran di mana ya?
Tadi katanya deket.
Orang itu asalnya dari kampung.
Biar ngelewatin dua gunung, tetap aja dia bilang dekat.
Ya udah, makasih.
Kok saya yang disuruh bayar?
Kayaknya.
kalau tante kaya
Berapa liter, Bang?
Setengah. Itu harga di pom bensin.
Mendingan beli di pom bensin.
Ya udah, beli di pom bensin aja.
Yaudah, 6.000 nggak apa-apa.
Bensinnya nggak dijual.
Motornya tukar sama bajaj ya.
Lilis, Kemon.

Ini tukang bensin.